Kenapa Kakang membawaku pergi? Kita bisa saja menghabisi mereka semua. Sabar, Nyi Nawang. Aku tidak bisa sabar, Kakang. Tapi kamu jangan gegabah. Ada apa, Nawang? Ada apa? Kami diserang, Abah. Diserang Galuh. Rupanya Galuh.

Kesempatan, Nyai, untuk menjadikan Purba Menak seorang raja. Nyai tenang saja, aku akan latih keras Purba Menak. Bukankah
Tidak ada lagi.
Tanya, Bu, pernah lihat anak kecil laki-laki?
Mawa gembolan dengan gembolan teh warna kuning, suka digembol gitu tah. Kulitnya.
Darpa. Warna apa saya? Sawo busuk. Maaf, tidak pernah. Ah, si ibu teh kumaha ditanya teh? Teu apaleun. Oh, aya nu dagang. Mang. Ya. Mang, numpang tanya, Mang. Pernah ngelihat anak kecil nggak, Mang? Yang segede gini nih.
Usianya mah sekitar 12 tahunan. Iya, Mang. Yang perginya bawa gembolan, Mang, warna kuning. Ciri-cirinya kayak gimana? Ciri-cirina Mamang, kulitna.
Sawo matang, Mang. Pokoknya mah budak mah kasep. Jalan mah gagah pokoknya mah. Kurang tahu. Mau beli perabotan? Punten, Mang.
Apakah kalian pernah melihat seorang bocah laki-laki yang bernama Pemanah Rasa?
Bukankah itu nenek-nenek yang pernah menangkap kita?
Lebih baik kita kabur aja, Kakang.
Lari ke mana kalian?
Di mana Raden Pemanah Rasa?
Nenek, kami juga lagi mencarinya.
Kalaupun kami tahu, nggak bakalan kasih tahu nenek.
Kurang ajar.
Kalau begitu, aku yang akan memaksa mulut kalian untuk bicara.
Lompat kakang ka ditu.
Ini tuh Kakang.
Yang itu, Kakang.
Ke mana kalian? Hmm? Oh.
seteliah mana aku
Mau lari ke mana kalian? Hei!
Cari setiap berita untuk melacak.
Dia harus diringkus secepatnya.
Sebelum dia membuat keonaran yang lebih besar lagi.
Sebar seluruh prajurit.
Jangan sampai sejengkal tanah pun.
Di Tatar Pasundan yang belum kalian periksa.
Dan segera laporkan.
Aku bahagia sekali.
Bisa jalan-jalan seperti ini bersamamu, Kakang.
tidak pernah jalan jalan
aku juga begitu
aku juga begitu
Aku juga begitu.
Sunyi.
Nanti setelah semua tanggunganku selesai.
Aku akan mengajakmu jalan-jalan setiap hari.
Untungnya tidak ada satupun prajurit Galuh.
Yang mengenali kita, Kakang.
Tapi aku mengenali kalian.
Bisa sabar, Kakang.

Ini jangan ditunda lagi.
Kita harus bergerak cepat.
Abah sudah menyiapkan rencana besar buat kalian.
Tunggu saja. Baik, Paman.
Mereka akan kita buat ketakutan.
Hingga mereka memilih.

Kalau kamu.
Istirahat saja, biar kakek yang tarik.
Aku senang membantu kakek. Ya.
Kita belum dapat tangkapan.
Kalau begini terus.
Kakek akan jual ini perahu ini.
Kalau perahu ini dijual,
Bagaimana kalau nanti kakek pengen melaut lagi?
Yang bisa kakek jual?
Wah, wah, wah, waduh.
Kita dapat ikan banyak ini.
Kita dapat ikan.
Kita dapat ikan.
Kita dapat ikan banyak.
Hari ini kakek senang.
Kakek merasa beruntung.
Terima kasih ya, Nak.
Ini semua karena bantuan kamu.
Aku senang kakek bahagia.
Boleh aku minta beberapa ikan, kek?
Seberapa banyak kamu suka, ambil aja.
Ini kan juga hasil jerih payah kamu.
Ikan-ikan itu untuk